Ya nggak apa-apa. Jangan kita malu kalau kita nggak punya duit. Kita tidak malu.
Saya mantan perwira tinggi, saya berjuang untuk republik ini.
Keluarga saya berjuang untuk kemerdekaan ini.
Saya minta kredit dari Bank Indonesia, saya nggak bisa-bisa dapat.
Apalagi pakai jenggot.
Tapi kita tidak gentar, kita tidak berkecil hati.
Hei, dirut-dirut BUMN, jangan kau kira BUMN itu milik nenek moyangmu.
Kau kasih kredit.
Kepada yang itu-itu saja terus.
Dan suatu saat kau harus bertanggung jawab kepada rakyat Indonesia.
Jangan kau kira kau akan bertahan di kekuasaan itu 1000 tahun.
Prabowo tidak penting.
prabowo tidak penting

Rakyat Indonesia akan menuntut.